Jaga mereka ya Allah.
Ya, Ki. Maaf. Nggak apa-apa. Pak Jimmy, kok di dalam rumah?
Bukannya jagain di depan ya?
Oh, itu tadi ada surat buat Pak Al.
Dan saya sudah taruh di meja kerjanya Pak Al.
Ya udah, kalau gitu saya permisi keluar ya, Ki.
Ya, Pak Jimmy.
Jadi bapak-bapak ini siapanya Bu Elsa?
Baik, sebentar saya panggilkan dulu ya.
Sebentar, Sus.
Kalau nanti Elsa nanya siapa yang jenguk, jangan dibilangin ya.
Soalnya kami mau ngasih surprise buat dia.
Baik, ditunggu sebentar ya. Makasih.
Gue gak paham deh sama lo.
Lo itu sadar kan?
Kalau Elsa itu.
Benci sama lo dan gak mau ketemu sama lo.
Padahal kalau lo mau move on, Rick.
Lo bisa dapetin cewek yang lebih baik daripada Elsa.
papa mau datang
papa mau datang
papa mau datang
Jessica tunggu ya.
jessica tunggu ya
Papa aku mau datang dong.
Wah, pasti kamu seneng banget.
Nikah.
Ayo.
Ke taman.
Kebon.
Buat.
Kebon sirih.

Tadi waktu aku sama Andin ninggalin mama di mobil.
Ada sesuatu yang mencurigakan?
Sesuatu yang mencurigakan? Enggak sih, enggak ada.
Ini, tapi tadi ada pemulung.
Ya entah pemulung entah pengemis gitu ngedeketin mobil.
Ya, tapi udah diurus sama Riza sih.
Udah mama kasih uang terus dia pergi.
Gue masih belum tahu kenapa orang itu seniat itu memata-matai gue ke Bandung.
Gak apa-apa, Ma. Nanti aku ceritain di rumah ya.
Ya, yaudah oke.
Ya Allah, ada apa ini sebenarnya?
Tolong lindungi keluarga kami, ya Allah.
Kenapa dia memata-matai keluarganya Al ya?
Ya Allah, aku khawatir teror ini membahayakan mereka, terutama Andin dan Rena.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Bakti.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Saya mau kasih kabar.
Kalau surat permintaan banding Ibu Sarah sudah masuk dan disetujui.
Jadi Ibu Sarah akan segera sidang, Pak.
Alhamdulillah, Pak Bakti.
Dan juga saya sudah kirim surat ke Pak Aldebaran.
Selaku pihak dari keluarga Alfahri.
Karena sidang ini harus dihadiri pihak mereka, Pak.
Semoga semuanya lancar ya, Pak ya.
Ya sudah gitu aja, Pak.
Nanti kalau ada kabar selanjutnya saya akan kabari, Pak.
Terima kasih, Pak Bakti.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lancarkanlah ya Allah.
Besok pakai deh pas ketemu Nino.
Pasti dia suka kalau gue pakai baju ini.
Elsa, bajunya bagus banget.
Pasti dari suami kamu ya?
Bajunya benar-benar bagus.
Aku suka banget, Elsa.
Kamu suka?
Buat kamu aja deh.
Makasih banyak ya, Elsa.
Kamu teman yang benar-benar baik.
Dulu Neneng juga sering nih dapet dress kayak gini.
Dari mantan calonnya Neneng.
Lah, masa Elsa nggak tahu sih?
Emang Elsa gak pernah denger gosipnya?
Neneng itu sempat mau jadi istrinya pangeran.

Tapi nggak jadi.
Neneng gak jadi nikah.
Neneng, kamu putusin Pangeran Arab.
Neneng tuh cinta banget sama dia.
Kenapa diputusin, kan cinta banget.
Soalnya Neneng gak bisa bahasa Arab.
Sus, ada kunjungan buat Pak Elsa.
Mbak Elsa, Mbak Elsa dapat kunjungan.
Yes, suami saya jemput saya lagi.
Ih, Elsa enak banget dikunjungin mulu.
Neneng, Jessica, ikut saya yuk. Saya mau kenalin kalian ke suami saya.
Suami saya pasti senang banget kenalan sama kalian.
Nak.
Riza, terima kasih banyak ya.
Sama-sama, Pak.
Aman, Pak, semuanya terkendali. Tidak ada kejadian apa pun, Pak.
tetap berkasada ya
Capek kita ya.
Gemoy udah balik.
Sekarang berarti waktunya langsung bersih-bersih, mandi biar wangi.
Ajak Rena ke dalam dulu ya.
Ya udah, Mama juga sekalian kamar ya.
Hari ini Felix meninggal.
Bahkan ada yang buntutin gue ke Bandung.
Pelaku teror ini benar-benar mempersiapkan semuanya.
ada rufie ga apa
apa ini pegangannya ranger
sebenar rohan yaac
Oke.
Rasain.
Eh.
Gerak.
Udah pengen cepet cepet keluar ya?
Dia mau senengin papanya.
Karena dia tahu papanya pasti lagi stres.
Belakangan ini papa dan mama.
Gak begitu merhatiin kamu.
Papa akan lebih sering untuk merhatiin kamu.
Mama kenapa, Mama?
Ada yang naruh.
Dead fishes, ikan-ikan mati di lemari baju mama.
Al, ada yang masuk kamar mama and put this inside there.